Kamu gak mau kita terlambat kan?
Ya udah kita berangkat ya.
Ya, Om, Tante, maaf aku pergi dulu ya.
Saya tidak kenal Pak Hartawan Alfahri seperti apa.
Siapa orangnya, bagaimana orangnya saya nggak kenal.
Tapi saya kenal Ibu Rosa.
Dia orang yang baik.
Dia nggak mungkin melakukan hal seperti ini, Pak.
Saya menuntut keadilan dari mereka, Mas.
Mereka harus mendapatkan hukuman yang setimpal.
Kita pulang aja.
Tadi sebelum ke sini aku udah ngingetin percuma ngomong sama Irfan.
Karena hati dia terbuat dari batu dan penuh dendam.
Oh iya, memang hati saya terbuat dari batu kok.
Nah, itu semua dimulai sejak Mas Surya.
Waktu dia menjadikan kakak saya pelarian dan dihamilin.
Mbak Sarah ini hebat, Mas, masih mau nerima Mas Surya apa adanya.
Saya bisa menerima kesalahan suami saya beberapa tahun yang lalu.
Nggak seperti kamu.
Kamu hidup diselimuti dengan sakit hati dan penuh dendam.
Ya biarin itu jadi masalah saya, Mbak. Ya.
Silakan saya tunjukkan pintu keluar.
Kalian gak kenapa-napa kan? Gak ada yang luka?
Gak apa-apa kok, Suster.
Bikin papa cemas.

Papa tunggu sebentar ya.
Papa tenang dulu ya.
Tunggu, Pak, sebentar, Pak.
Om, Om, Tante tunggu.
Om dan Tante orang tuanya Elsa kan?
Kita pernah ketemu Om Tante di tempat rehabilitasi waktu itu.
Ya, kamu Jessy kan?
Om dan Tante.

Itu berarti orang tuanya Mbak Andin juga kan?
Kemarin-kemarin Om nggak tahu.
Kalau kamu keponakan Om.
Jangan berantem-berantem lagi ya sama papa.
Ayo kita berangkat.
Ada. Ya, yuk.
Kita berangkat ya.
Om, Tante, maaf aku pergi dulu ya.
Kamu ikutin saya.
Hari-hari belakangan ini emang berat.
Tapi jangan sampai keadaan.
Merubah papa aku yang baik.
Kok jadi kasar?
Mereka kan keluarga kita juga, Pa.
Papa kayaknya berubah deh.
Gak sama kayak papa yang ku kenal.
Papa jangan gini lagi ya.
Aku sayang sama papaku yang baik.
Papa jangan marah-marah lagi ya.
Beberapa hari belakangan ini.
Lagi naik turun emosinya Papa.
Papa cuma mau ngasih keadilan buat kamu.

Papa lakukan.

Sebuah kejahatannya dia.
Memprediksikannya ke belakang.
Dia harus melakukan apa.
Kita kalah di sana.
Selanjutnya yang harus kita buat adalah kita harus buat strategi baru.
Seperti yang waktu itu kamu bilang sama saya.
Kalau strategi A nggak berhasil, kita masih punya B, C, D, bahkan kalau bisa sampai Z.
kita harus gimana sekarang
Orang kepercayaan Om Irfan.
Dia pasti tahu banyak tentang Om Irfan.
Iqbal.